Ya, perayaan ulang tahun TNI ke-76 kali ini diselenggarakan dengan sederhana di Istana Negara Jakarta.
Selain upacara, TNI juga memamerkan berbagai alutsistanya yang diparkir di Jalan Medan Merdeka Utara.
Total ada sebanyak sekitar 112 kendaraan tempur TNI yang diparkir di Jalan Medan Merdeka Utara.
Tepat di depan Istana Negara.
Ranpur-ranpur ini telah berada di tempat ini sejak Minggu malam dan akan kembali pulang pada Rabu 6 Oktober.
Ratusan kendaraan ini memang sengaja dipamerkan agar bisa dinikmati masyarakat.
Selain kendaraan tempur, TNI juga menyuguhkan demo udara dalam perayaan kali ini.
Yaitu terbang lintas bendera merah putih raksasa dan bendera Trimatra TNI serta terbang lintas 16 pesawat tempur.
Selain itu, TNI Angkatan Udara juga menggelar demo.
Udara pada hari ulang tahun ke-76 TNI.
Pesawat tempur lepas landas dari Pangkalan Udara Halim Perdana Kusuma, Jakarta Timur.
Melintasi langit Istana Kepresidenan Jakarta.
Pesawat tempur ini terdiri atas 6 pesawat T-50, 6 pesawat F-16, dan 6 pesawat Sukhoi.
Sejumlah pesawat tersebut akan melintasi langit Istana Kepresidenan Jakarta dalam acara perayaan hari ulang tahun ke.